Raden. Yang muncul adalah Rangga Soka. Barangkali itu adalah isyarat. Isyarat Raden harus menolong menyempurnakan taubatnya, Raden. Apa maksudnya, Syekh Guru?
Raden, kita berdosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bisa dihapus.
Putraku Kian Santang.
Kau bukan ibuku.
Kau bukan ibuku.
Dia telah meninggal dunia.
Aku tidak terima.
Dia telah membunuh saudaraku.
Ada apa ini?
Raden bisa melihat Syekh Guru.
Bagaimana ini bisa terjadi?
Apakah Raden sudah bertemu dengan Raga Soka?
Nanti akan kujelaskan, Syekh Guru.
Tentang pendekar itu.
Apa yang terjadi?
Kenapa Syekh Guru bisa bertarung dengan perempuan itu?
Wanita yang Raden temui.
Itu adalah Ratu Junti.
Raden harus berhati-hati dengan perempuan itu.
Walaupun ia mengaku sebagai ibundamu, sebagai Nyimas Ratu Subang Larang.
Kenapa di hatiku ada perasaan yang sulit dijelaskan?
Saat menatap matanya.
Kenapa wajahku seperti ini?
Sepertinya aku mengenalinya.
Saatnya aku membalaskan dendam Kakang Dadung Awu.
Aku Ratu Junti dari Istana Kumbang.
Sepertinya diriku berada di dalam tubuh Ratu Junti.
Sosok dari Istana Kumbang itu.
Pantas saja banyak orang menyerangku.
Bahkan Syekh Guru Nurjati.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Sekarang kau tidak akan lolos dariku, perempuan iblis.
Dewata akan mengutukmu.
Tidak, Kisanak.
Aku bukan.
Junti, aku.
Ayo kita cari.
Itu dia orangnya. Itu dia orangnya. Itu dia orangnya. Itu dia orangnya. Ayo kita.
Ratu Junti untuk mengetahui titik terang.
Masih hidup, Raden.
Beberapa hari yang lalu.
Ratu Junti menyusup ke istana Pajajaran.
Dan masuk ke ruangan ibundamu.
Entah apa yang Ella lakukan.
Dia mengetahui sesuatu, Raden.
Namun Syekh Guru tidak tahu.
Kalau seandainya nanti.
Syekh Guru mendapatkan Ratu Junti.
Mungkin Syekh Guru mendapatkan petunjuk.
Di mana ibundamu berada, Raden?
Aku akan ikut dengan Syekh Guru.
Sebelum kita mencari Ratu Junti.
Sesuai dengan agama kita.
Kita sudah selesai memakamkannya.
Apa yang terjadi, Raden?
Sakit mata Raden sudah meredah.
Apa yang terjadi, Raden?
Aku melihat masa lalu tentang Rangga Soka.
Rangga Soka telah membunuh.
Di dalam perkampungan.
Apakah Rangga Soka adalah seorang penjahat?
Kenapa Rangga Soka menolong Raden?
Rangga Soka adalah seorang yang jahat, Syekh Guru.
Tapi dia sudah bertobat.
Di akhir hidupnya.
Dia memberikan mata ini kepadaku.
Penglihatan masa lalu Raden.
Yang muncul adalah Rangga Soka.
Barangkali itu adalah isyarat.
Isyarat Raden harus.
Menolong menyempurnakan taubatnya, Raden.
Apa maksudnya, Syekh Guru?
Kita berdosa kepada Allah Subhanahu wa taala.
Bisa dihapus dengan bertaubat.
Dan berdosa kepada manusia.
Dengan maaf dan keridoannya.
Aku tahu, Syekh Guru.
Aku akan bertemu dengan anak itu.
Setelah aku bertemu dengan ibunda.
Aku akan meminta.
Agar dia meridhokan Rangga Soka.
Amin ya Allah ya Rabbal Alamin.
jangan lupa like video ini